Tadi Elsa hubungin aku, dia bilang handphone kamu gak aktif.
Aku malah nggak tahu kalau ada telepon masuk.
Mungkin lagi nggak ada sinyal kali, Pak.
Kan kadang suka gitu telepon error.
Ya mungkin juga sih.
Dia yang mau sendiri, Mas.
Udah yuk.
Meluknya jangan kenceng-kenceng, nanti anak kita sesak, gak bisa nafas.
Handphone kamu kenapa? Tadi Elsa hubungin aku.
Dia bilang handphone kamu gak aktif.
Aku malah nggak tahu kalau ada telepon masuk.
Mungkin lagi nggak ada sinyal kali, Pak. Kan kadang suka gitu telepon error.
Ya mungkin juga sih.
Elsa lagi menuju ke sini kok.
Aku belakang lagi ya.
Ya ampun, pasti Elsa akan tanya soal Andin dan Rafael.
Tapi gak apa-apa deh, kalau Elsa ke sini, ini kesempatan buat aku bicara sama dia.
Untuk menghentikan semua masalah ini.
Biar nanti pas Andin bangun terus haus, dia bisa langsung minum.
Hei, udah bangun.
Kok bisa ada di sini ya?
Udah, minum dulu.
Kamu nyenyak sekali tidurnya. Minumlah.
Sayang, kamu tuh ketiduran di mobil. Terus Al gendong kamu ke kamar sini.
Tiduran, kamu capek banget deh.
Terus Al tuh tadi pergi, dia bilang katanya ada urusan kerjaan sama Randy.
Kok kerjaan sih? Mas Al kan mau ketemu sama Ricky.
Yaudah kalau gitu mama keluar ya. Kamu istirahat aja.
Ya udah, minum ya yang banyak ya.
Mas Al ini kenapa sih?
Kok dia pulangin aku?
Padahal kan aku pengen ikutan juga ke tempat Ricky.

Yaudah, kita bikin kue ya.
Gak usah telepon Mas Al deh.
Aja, duduk. Bisa? Bisa dong.
Gue aja udah, gue aja.
Duduk aja ngapa sih? Kenapa sih? Kan
Aku mau bantuin Rena ini bikin kue. Iya.
Jagain lu. Lu lecet sesenti.
Gue bakal ditarik sama Pak Bos.
Lu diem diem aja duduk gitu ya.
Nanti kasihan dede bayinya.
Udah gak usah kayak.
Biar gue aja.
Ngomel aja deh.
Oh, Kiki lagi di halaman tuh.
Lagi belajar buat besok ujian.
Maaf saya telepon.
Ada.
kita bisa ketemu
Begini Bu, apa kita bisa ketemu sekarang, Bu?
Soalnya ada yang.
Ingin saya bicarakan dengan ibu.
Lebih enak kalau kita ketemu langsung, Bu.
Karena ini ada hal penting yang ingin saya tanyakan sama ibu.
Saya tunggu jawabannya, Ibu.
Mau ketemu di rumah saya?
Enggak juga sih, kalau di cafe juga boleh, Bu.
Boleh aja.
Gimana kalau ketemu di Parisian Cafe?
Kita ketemu di sana ya, Bu Rosa.
Lebih baik aku nggak usah kasih tahu Andin.
Kalau aku mau ketemu Nino.
Nanti Andin jadi kepikiran.
Maka berapakah nilai yang harus diperoleh untuk pelajaran bahasa Inggris?
Asyik. Kenapa sih soalnya ini susah-susah banget kayak gini? Kan Kiki ini nggak mudeng. Hah? Pertanyaannya kayak begini.